Di Rumah Sakit Ummi Kota Bogor, Jawa Barat, Sabtu siang, tim kuasa hukum FPI memastikan kondisi kliennya dalam kondisi sehat tanpa gejala yang mengkhawatirkan. Pihaknya mengaku keberatan jika proses uji swab kliennya dipublikasikan lantaran dinilai rawan dipolitisasi. Mereka menilai tim gugus tugas Kota Bogor tebang pilih mengejar swab tes khusus keluarga Rizieq Shihab dan istrinya. Padahal banyak pasien lain yang juga dirawat di rumah sakit setempat. Hasil beliau menyatakan tidak mengizinkan hasil dari medical record beliau untuk dipublikasikan. Dan perlu diketahui hal itu dijamin oleh undang-undang, bahkan itu merupakan hak asasi dari setiap pasien. Hasil uji sampel swab Rizieq Shihab dijadwalkan keluar pada Sabtu sore kemarin.
Hendak memeriksa hasil uji swab milik Rizik Syihab di Rumah Sakit Umi.
Kota Bogor, Jawa Barat pada Sabtu petang.
Tim Dinas Kesehatan justru disodori surat penolakan resmi dari Rizik Syihab dan keluarga.
Akibatnya Pemkot langsung melayangkan sanksi denda pelanggaran peraturan wali kota.
Sekaligus rencana menempuh jalur hukum pada direksi Rumah Sakit Umi dan Rizieq Shihab.
Rizik Syihab dinilai membahayakan pasien dan tenaga medis.
Karena ia dan keluarga tercatat sebagai orang dalam pantauan terkait klaster Petamburan.
Kalau di rumah sakit itu kan seluruh kegiatan diketahui oleh direktur ya.
Siapa yang melakukan swab, berapa orang.
Jadi banyak hal-hal yang tidak disampaikan secara terbuka.
kita akan melangkah sesuai
Kita akan melangkah sesuai dengan kewenangan kita.
Dan selanjutnya tentunya kita akan masuk ke wilayah hukum juga.
Tim Reskrim Polresta Bogor sudah melayangkan surat panggilan kepada Direksi Rumah Sakit Umi.
Dan dijadwalkan akan menjalani pemeriksaan pada hari Senin esok.
Tim Liputan CNN Indonesia.